Kasih, Mas Chandra. Terima
Ibu Sandra.
Maafkan saya, Bu Chandra.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini tak kuasa menahan tangis saat menghadiri pemakaman Kepala Dinas Pengendalian Penduduk Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak.
Chandra Oratmangun di TPU Keputih Surabaya Rabu siang.
Wali Kota Surabaya bahkan sempat pingsan dan langsung dibopong ke mobil.
Chandra sempat dinyatakan positif COVID-19 pada swab pertama.
Setelah 3 minggu dirawat di rumah sakit, kepala dinas tersebut telah menjalani 2 kali swab ulang dengan hasil negatif COVID-19.
Meski sudah terbebas dari COVID-19, wanita berusia 59 tahun itu justru meninggal dunia pada Senin sore karena penyakit pneumonia MRSA yang disebabkan oleh bakteri.
chandra orat mangun di tpu keputi surabaya rabu siang
Almarhum adalah seorang tokoh yang seorang perempuan, tetapi dia betul-betul tangguh.
Dia mampu bisa menjadi penyeimbang, dia bisa menjadi pelindung, dia bisa menjadi pengarah, dia juga bisa menjadi penasihat.
Bahkan dia adalah seorang sahabat yang menurut kami sangat hangat sekali. Dia cepat tanggap dan peduli.
COVID-19 yang tak pandang bulu juga membuat Kepala Badan Perencanaan Pembangunan.
Daerah atau Bappeda Jawa Timur Rudi Ermawan Yulianto meninggal dunia dengan status positif COVID-19 pada Selasa malam.
Rudy Hermawan diketahui terinfeksi COVID-19 sejak awal minggu lalu setelah mengantarkan ayahnya untuk berobat ke rumah sakit.
Saat dites swab ternyata sang ayah positif COVID-19 dan meninggal dunia 11 hari yang lalu.
Rudi akhirnya juga tertular COVID-19 sebelum akhirnya dirawat dengan kondisi yang terus memburuk hingga tutup usia.
Jenazah Kepala Bappeda Jawa Timur Rudi Ermawan telah dimakamkan dengan mengikuti protokol kesehatan.